Diduga takut karena ketahuan merokok di sekolah, seorang siswa SMP di Kabupaten Blitar Selasa siang nekat bunuh diri dengan cara melompat ke Sungai Brantas.
Hingga kini tim Basarnas masih mencari keberadaan korban yang hilang di bawah arus sungai.
Aryang Wimuji Putra, seorang siswa kelas 7 SMP Negeri 3 Srengat, Kabupaten Blitar, Selasa siang nekat melompat ke Sungai Brantas yang sedang meluap.
Korban melompat dari atas jembatan perlintasan kereta api setinggi 20 meter. Korban pun langsung hilang terseret derasnya arus Sungai Brantas.
Sebelum melakukan aksi bunuh diri, korban diketahui kedapatan merokok di sekolah bersama teman-temannya.
Korban juga kedapatan membawa kosmetik perempuan ke sekolah. Namun, saat orang tuanya datang ke sekolah, korban tidak ada di kelas.
Saat dicari, korban sudah berada di atas jembatan. Meski sudah dibujuk, namun korban tetap nekat meloncat ke sungai.
Mungkin merokok atau enggak, saya kurang tahu. Nah, kemudian panggilan datang, mungkin ini tahu orang tuanya datang, dia itu keluar dari sekolah. Mungkin takut atau mungkin malu, dia itu bolos.
Polisi yang menerima laporan langsung melakukan olah TKP dan melakukan pencarian di sekitar TKP.
Gurunya, namun yang bersangkutan tetap tidak mau, namun malah yang bersangkutan loncat.
Loncat ke dalam sungai, sempat muncul 50 meter dari TKP loncat, namun diketahui tenggelam lagi oleh saksi. Sampai saat ini korban belum ditemukan.
Tim Basarnas dari Trenggalek pun diturunkan ke lokasi untuk melakukan penyisiran di sepanjang aliran Sungai Brantas menuju Tulung Agung dan Kediri.
Namun hingga kini, proses pencarian korban masih belum membuahkan hasil akibat derasnya arus Sungai Brantas.